Asian Games 2018, pesta olahraga terbesar di Asia Tengah berlangsung di Jakarta, Palembang, dan Jawa Barat.
Ajang ini memang berhasil menarik minat warga untuk menyaksikan langsung pertandingan sekaligus berekreasi di venue Asian Games. Gelora Bung Karno yang terletak di kawasan Senayan, Jakarta Pusat jadi salah satu venue Asian Games yang
Zona rekreasi ini diberi nama seperti nama maskot Asian Games, yaitu Zona Atung, Kaka, dan Bin Bin.
Sejak pembukaan Asian Games pada 18 Agustus, zona rekreasi yang bertajuk Asian Fest ini tidak pernah sepi pengunjung.
Setiap zona memiliki tema tersendiri, seperti zona KK yang bertemakan seni dan budaya.
Di zona ini terdapat booth-booth yang memamerkan budaya dan kesenian Indonesia sekaligus sebagai tempat untuk bersuah foto.
Zona Kakak juga menyediakan aneka permainan yang banyak digemari anak-anak.
Mulai dari arena permainan mini skateboard sampai permainan tradisional seperti engkrak.
Euforia Asian Games pun berhasil merasuk ke masyarakat Indonesia seperti yang dirasakan Gultom dan keluarga yang berasal dari Bandung.
Selain datang untuk menonton langsung pertandingan bulu tangkis di Istora Senayan, ia juga memanfaatkan area rekreasi di Asian Fest.
Yang pertama adalah memberikan hiburan kepada keluarga kami semuanya.
Untuk merasakan euforia yang utama itu, kemudian kita mau mendukung seluruh tim Asian Games yang ada di sini.
Jadi sekeluarga sangat bahagia sekali bisa ikut mendukung teman-teman ataupun pahlawan-pahlawan atlet Indonesia.
Begitu pula dengan keluarga Ade dan Riki dari Depok.
Bersama kedua anaknya, mereka menjelajahi Asian Fest dan tidak melewatkan kesempatan berswafoto.
Walaupun tidak mendapatkan tiket untuk menyaksikan pertandingan secara langsung.
Mereka tetap puas karena di zona KKN.
Anak-anak mendapat pengetahuan tentang budaya Indonesia.
Kalau pertamanya sih mereka lihatnya dari TV nih ya kan.
Kemarin kita ada beberapa pertandingan langsung. Nah,
Mereka bilang, "Bun, kita pengen tahu dong kayak gimana sih di sana."
Nah, akhirnya kita ke sini dan benar-benar sesuai dengan apa yang kita lihat di TV.
Sama di sini peminatnya cukup banyak gitu.
Zona rekreasi di Gelora Bung Karno berlangsung selama Asian Games hingga 2 September.
Untuk masuk ke area rekreasi ini, pengunjung dikenakan biaya sebesar
Biaya ini belum termasuk tiket pertandingan Asian Games.
Anggar Fatani, Jakarta.